Pasca operasi tangkap tangan Kalapas Sukamiskin oleh KPK, Menteri Hukum dan HAM Yasonna Laoly
Langsung melakukan sidak ke ruang tahanan Lapas Kelas 1 Surabaya di Kecamatan Porong, Sidoarjo.
Dalam sidak, Yasonna meminta seluruh kalapas di Indonesia agar mentaati peraturan dan tidak lagi mencoba untuk melakukan penyelewengan.
Pasca ditangkapnya Kalapas Sukamiskin oleh KPK terkait dugaan suap jual beli kamar tahanan.
Minggu malam Menteri Hukum dan HAM Yasona Laoly menggelar sidak di Lapas Kelas 1 Surabaya di Kecamatan Porong, Sidoarjo.
Satu persatu para penghuni ruang tahanan digeledah.
Tak cuma itu, seluruh sudut ruangan tahanan juga ikut digeledah oleh petugas Kementerian Hukum dan HAM.
Petugas juga menggeledah halaman di sekitar ruang tahanan.
Hasilnya dalam waktu sekitar 2 jam, petugas berhasil mengamankan ratusan barang terlarang.
Seperti korek api, senjata tajam, pemanas air, dan kipas angin.
Yasona Laoly meminta kepada seluruh kepala rutan dan lapas di Indonesia.
Untuk bekerja sesuai peraturan dan selalu bertindak tegas dalam melakukan pengawasan.
Saya sudah minta tadi bicara di atas, ini tidak apa harus dilakukan secara rutin, terus SOP ditegakkan. Walaupun
Yang melanggar harus dikasih sanksi yang keras.
Dalam sidak tersebut, petugas tidak menemukan barang terlarang yang berbahaya.
Seperti narkoba, minuman keras, dan sejumlah barang mewah.
Razia juga hanya dilakukan di 4 blok tahanan dari 8 blok tahanan yang dimiliki Lapas Kelas 1 Surabaya.